Itu tadi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggak apa-apa, yang punya kamar mau bebas. Oh iya. Bebas lah yang.
Punya kamar mah. Bebas. Kamarnya TP kok. Mau ngomong apa aja bebas. Bebas. Mau ngelakuin apa aja bebas. Bebas. Palitan. Ini pas ditanya nih, emak mana? Kagak tahu TP, Bang. Lu bohong. Pakai telepon dia aja kalau gitu. Mana telepon dia? Nah. Nah, ini.
Gimana sih nih gelap begitu?
Mak. Oh, nggak ada kok emak nih loh. Aduh, pakai copot sendalku.
Dina, kamu mau ke mana? Nyari emak lah. Lah kok nyari mak di toilet?
Loh, emang ada dari dulu. Kayak orang baru aja kamu tuh. Aduh. Hah?
Mbak ngapain? Ya aku sama nyari emak. Nyari emak di toilet.
Loh, kok jadi aku kayak kelihatan bodoh? Untung cantik aku.
Ya Allah, Mak. Nggak diangkat-angkat teleponnya lagi.
Ma, angkat teleponnya dong, Ma.
Ya Allah, nggak diangkat juga.
di depan aja ya

Mak.
liat ma gak
Sultan, Pak Sultan.
Pak Sultan lihat emaknya Ian nggak?
Aduh, ke mana ya?
Gimana sih Pak Sultan?
Aduh, mak ke mana sih?
Bang, kudunya masuk kamar tuh pakai salam.
Masuk WC aja ada adabnya.
Telat, kudunya tuh tadi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Yang punya kamar mah bebas.
Iya. Bebas lah yang punya kamar mah.
Kamarnya TP kok.
Mau ngomong apa aja bebas.
Mau ngelakuin apa aja.
Palitan.
Ini pas ditanya nih.
Emak mana?
Gak tahu deh, Bang.
Dokem aja di pojok kayak curut.
Pasti dia tahu emak di mana.
Nang kudu tebe pikirin.
Kenapa lama-lama dia kayak Dina?
Eh, ngaku.
Kalau enggak kumismu tak tarik.
Lagi gini. Bisa naik sendiri ya lucu ya.
Oh, Bang Meman.
Mukanya udah pucet.
Kiki itu bukan pucet.
Iki tuh panune Ratu.
Kasih tau be.
Jangan bercanda terus loh.
Nanti kalau emak ketemu.
Pokoknya Mbak janji mau sungkem sama Mak.
Pasti aku pokoknya sungkem, Bek.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Berarti dia tahu mah di mana.
Kita nyusul ke rumahnya Pak Gede.
Terus kita bujuk emak.
Pulang lagi ke rumah.
Bagus tuh bang, cakep tuh bang.
Semangat.
Kalau gitu kita ke rumah Pak Gede aja.
tunggu kaya itu bang
Udah kalau gitu kita semuanya siap-siap.
Buat jemput si emak.
Kalau boleh anak-anak nggak usah diajak deh, Bang.
Di rumah aja.
Ini kan urusan orang tua.
Anak-anak gak usah dibawa, Bang.
Ya, anak dinosaurus datang.
Ini pada ribut ngapain sih?
Pasti pada mau pergi ya?
Kita mau pergi nih, Mang.
Siapa yang buat sambal?
Hati licin.
Rumah pindah tempat lagi nih.
Di depan, Bang.
Jangan pada bercanda, cepetan ah.
Udah semua nih.
ini sempit banget ini
Ini mobil kenapa kagak jalan-jalan?
Astagfirullahaladzim.
Lu apa di belakang, Yan?
Kan gue suruh lu bawa mobil barusan.
Aduh, udah terlanjur nyaman nih Bang di belakang, Bang.
terus siapa yang lo suruh bawa
Lu dah, gue lagi mas nyetir.
Kalau nggak ada yang mau bawa,
Biar TW aja yang bawa.
Ya udah kalau gitu Dina aja deh yang bawa.
Hah?
Jangan, jangan.
jangan jangan jangan
Satu keluar, satu keluar semua. Lah ya.
jangan jangan jangan
Nyetir.
Bang.
Jangan pakai otak juga kayak biasanya.
Gua samperin, gua samperin.
Aduh, kok ada Om Tohir sih?
Ini ngapain?
Yang dalam keluar.
Oh, Mehmet tahu.
Jangan-jangan masalah sepeda nih.
Kayak ada suara itu.
Memet harus kabur nih.
Ntar malah engkong yang jadi ketumpuan.
Padahal kan masalahnya berdua.
Kabur jangan, kabur.
Jadi begini ceritanya. Iya.
Tadi siang ada yang kehilangan sepeda.
Sampai ini malam masih emosi dia.
Jadi begitu ceritanya.
Jangan lu terangin.
Udah paham apa maksud lo.
Udah pernah lihat belum buaya lagi marah-marah?
Om udah pernah lihat panda belum, Om? Hah?
Om belum pernah lihat panda.
Dulu pernah tur kebun binatang.
Kata petugasnya, mohon maaf, pandanya belum datang.
Tapi ada syaratnya.
Ntar lu lagi.
Panda lu.
Agak nundukan dikit Pak.
bisa panda ya
Saya tetap merem nih, Dek.
Udah tungguin aja situ.
Oh, dikit lagi deh.
Jadi kudu sabar nih ya.
bambang an haji
Ajar gue dikadalin.
Panjang dah pokoknya dah.
Lu jangan jawab dulu.
Itu bunyi tok tok tuh.
Wah, sok tau nih anak nih.
Itu tuh.
Tapi biarin aja.
Kali aja dia ke sini mau namu.
Sana lu bukain.
Gimana gue tahu?
Ini justru dikasih tahu.
Udah apaan apaan?
Ingat gak kejadian tadi siang?
Yang mana lagi? Susah emang kalau udah tua, lupaan.
Yang di sini tuh mau ganti rugi.
Lu jangan gawat-gawat aja.
Gimana caranya kita kerjain dia?
Ya gimana caranya?
Pan. Iya, kuping lu.